Anggota Dewan Pers Jimmy Silalahi menyatakan saat ini Dewan Pers masih bekerja.
Menganalisa konten tabloid Indonesia Barokah.
Dari hasil pemeriksaan administratif,
Alamat redaksi tabloid Indonesia Barokah yang tercantum adalah alamat fiktif.
Tak hanya itu, dari analisa sementara,
Konten yang dibuat di tabloid Indonesia Barokah.
Bukanlah konten yang didapat dari hasil proses peliputan oleh tim lapangan.
Saya melihat ini memang ada round up dari pemberitaan-pemberitaan yang ada.
Tadi benar yang sudah Bapak Ibu sampaikan semua.
Bahwa memang ada yang mengutip dari beberapa situs atau portal berita.
Kami tidak ingin menyebut namanya.
Tapi yang jelas ini adalah round up dari beberapa pemberitaan.
Dicampur dengan beberapa opini.